Eh, ngapain kamu lihat-lihat lagi? Mau hina aku lagi? Air mata kamu tuh lap dulu. Sama lukanya ntar infeksi lagi. Untung kakek nyuruh aku.
Datang buat jemput dia ya. Kasian banget. Kalau tadi aku.
Jadi kamu udah gila ya? Sekarang kamu percaya kan? Percaya kalau aku sayang.
Sama kamu. Dan lagian nggak mungkin Jody itu tega untuk ngancurin keluarga.

Biar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ke kamu semuanya, Winona. Putri seorang pengusaha Irwinsyah yang bernama Winona sedang
Diselamatkan oleh pengawalnya ketika para wartawan meminta klarifikasi saat mendengar bahwa keluarga.
Telah menjebak dan menipu keluarga pengusaha terkenal Herlambang dengan.
Skandal terbesar yang pernah ada di Indonesia. Kita akan terhubung dengan reporter kita yang
Ada di rumah Irwinsyah. Masya Allah, Bu. Itu kan Bapak. Kenapa sih Irwinsyah selalu menyiksa keluarga kita? Dia yang bermasalah. Kenapa
Sama Nara yang kena batunya. Oh, jadi Nara nggak jadi interview itu gara-gara mereka. Pak, pokoknya ibu nggak terima ya kalau
Sampai Nara nggak diterima kerja gara-gara mereka semua. Bu, Ibu tenang aja.
Aku sekarang akan ke rumahnya Irwinsyah. Bapak pasti perlu bantuan, Bu, ya? Pak.
Suruh Bapak pulang ya. Terus bilang sama Bapak nggak usah ikut-ikutan.
Urusan mereka. Mau rumah mereka dibakar kek, di demo kek, dan bilang.

Bodyguard ya?
Kayak gini gimana bisa jalan? Ini bukan masalah mobil, ini orang lihat.
sampai jumpa di video selanjutnya
Usir orang seperti itu nggak bisa. Masa kita
Diam terus di rumah. Kalau kita mesti keluar tunggu mereka.

Duit lagi buat bayar taksi. Repot nih gini caranya, gimana caranya bayarnya nih?
Deh. Lagian kok kamu bisa ada di sini sih? Oh, iya, aku tahu. Kamu sengaja kan? Kamu pengen ngeliat.
Gitu kan? Udah puas sekarang? Kemarin ngatain aku cewek gila, sekarang kamu ngatain aku

Papa tadi malah sibuk sibuk nyelamatin diri sendiri. Dia nggak peduli sama aku. Lagian aku bingung deh. Tante Fresa kok tega banget ya sama aku. Dia fitnah aku kayak gitu cuma untuk misahin aku.
Aku heran banget.
Laki-laki itu masih kamu belain juga.
Jelas-jelas dia udah ninggalin kamu di hari pernikahan kamu.
Kamu tahu ibunya tadi bersikap jahat banget sama kamu.
Kamu masih anggap anaknya baik.
Ini memang kamu yang cari masalah sebenarnya.
Bener orang bilang ya, kalau cinta itu bikin orang buta.
Kamu tuh gak tahu apa-apa tentang aku sama Jody.
Jadi nggak usah sok tahu deh.
Tapi semua yang ibu itu bilang tadi itu benar apa enggak?
Jadi sekarang kamu nuduh kalau aku yang bohong, iya?
Siapa yang nuduh sih?

Aku udah capek nolongin kamu.
Aku gak minta kamu nolongin aku loh.
Lagian badan kamu tuh krempeng.
Jangan sok pahlawan deh.
Badan krempeng aja belagu.
Bener juga kata cowok ini.
Kenapa Tante Fresa kayak dendam kesumat sama aku ya?
Kayak ini bukan cuma soal Jody atau papanya yang nyembunyiin hal lain lagi dari aku.
Sama lukanya ntar infeksi lagi.
Untung kakek nyuruh aku datang buat jemput dia ya.